Sementara itu, Menteri Koordinator Politik Hukum dan HAM Wiranto tak menampik pengaruh ekonomi global cukup kuat yang menyebabkan nilai tukar rupiah semakin turun.
Sementara Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Puan Maharani menilai langkah pemerintah dalam hal ekspor dan impor telah dikoordinasikan sebagai upaya antisipatif.
Pemerintah nggak usah didesak-desak ya, pemerintah itu kan tahu apa yang dihadapi dan kita juga tahu apa yang seharusnya dilakukan.
Sehingga setiap saya mengikuti sidang kabinet terbatas ya, bidang ekonomi, selalu memikirkan bagaimana kemampuan ekonomi kita ya, mampu untuk mengatasi berbagai masalah-masalah ekonomi dalam negeri.
Walaupun memang kita tidak bisa kita pungkiri ya, pengaruh ekonomi global memang sangat kuat sekali.
Jangan sampai kemudian devisa keluar, jadi kita akan perbanyak ekspor, mengurangi import, dan itu juga.
Salah satu hal untuk menjaga ekonomi untuk kembali lagi stabil.